Beralih ke informasi dugaan harta tidak wajar dalam LHKPN Menpora Dito Ariotedjo.
Deputi Pencegahan dan Monitoring KPK, Pahala Nainggolan menyatakan,
Pihaknya telah melakukan klarifikasi harta kekayaan Dito.
Klarifikasi atas hadiah dalam LHKPN Dito Ariotedjo senilai 162 miliar ini.
Dilakukan KPK melalui sambungan telepon.
Dalam keterangannya, Pahala Nainggolan menyebut
Klarifikasi via telepon ini dilakukan langsung oleh dirinya sendiri.
Pada Senin 24 Juli 2022.
Lebih jauh, Pahala menyatakan jika KPK tidak akan mendalami terkait harta hadiah ini,
Karena dianggap telah dapat dipertanggungjawabkan oleh Dito Ariotedjo.
Sebelumnya ada dugaan harta tak wajar dalam LHKPN Dito yang mencapai Rp282 miliar.
Pada LHKPN ini disebutkan 162 miliar rupiah dari total kekayaan.
Merupakan hadiah dari mertuanya kepada sang istri.
Harta ini berupa 4.
Tanah dan bangunan serta satu buah mobil. Ada tanah gitu ya, 20 miliar gitu, memang masih nama mertua, tapi sudah.
Dikasih ke istrinya. Jadi tinggal tunggu waktu aja balik nama atau apa pun lah namanya itu ya gitu ya. Lantas ada beberapa aset juga, ada yang 7
Sudah ada nama istrinya. Logam mulia kan nggak ada namanya logam mulia ya, kalau dikasih ke istrinya ya udah itulah gitu kan. Ini yang disebut hibah nggak pakai akta gitu. Udah nggak ada lagi.
Beliau akan memperbaiki LHKPN-nya.
Nanti yang semua disebut hadiah-hadiah diganti dengan hibah tanpa akta.